Kamu selalu disalahkan dan dibenci oleh ibu angkat kamu. Karena kamu secara tidak sengaja telah menghilangkan adik kamu.
Apa pun ke aku. Padahal sebentar lagi kita mau menikah, Evita. Kenapa? Vin, aku nggak tahu. Aku nggak tahu, Vin. Evita! Evita! Padahal aku udah mau kasih tahu Kevin semuanya. Tapi
Sekarang kamu bisa mengira kalau aku ini adalah seorang pembohong.
Dan kamu pasti menganggap.
Aku nggak pantas.

Ikut campur dalam masalah kamu kok. Tapi kayak kamu sedih banget gitu. Sampai bisa
Jalan sendirian ke sini. Aku gak nyangka loh, Sis. Ternyata orang kayak kamu bisa sedih juga ya. Nis, Nis. Aku ini
Juga manusia, Nis. Aku punya perasaan. Aku punya air mata dan aku punya hati, Nis. Kamu yang sabar ya, Vi. Apa pun yang membuat kamu sedih, aku yakin bahwa Allah pasti bakalan selalu ngebantuin kamu. Karena kamu orangnya baik banget. Makasih, Nis. Jadi Evita sama sekali belum pulang?
Aku ada sedikit masalah sama Evita. Ya Allah, apa ada hubungannya dengan suratku itu? Ya udah.

Hubungan kamu sama Miko? Aku sama Miko baik. Aku benar-benar gak nyangka.
Bisa ketemu lagi sama dia. Bagus lah kalau gitu. Oh iya, sedikit banyak aku udah dengar cerita tentang kamu dari Miko.
Apa kamu pernah mikir pengen ketemu sama keluarga kandung kamu? Pengen sih. Aku pengen banget. Tapi aku sama sekali nggak inget.
leluk orang tua aku yang sampai sekarang pun aku gak tau mereka siapa
Di sisi lain, aku pengen banget peluk mereka. Peluk orang tua aku yang sampai sekarang pun aku nggak tahu mereka siapa. Dan sebenarnya aku iri, Fit.
Aku iri sama semuanya yang punya orang tua kandung lengkap.
Karena dari aku masuk panti asuhan.
Gak ada satu orang pun yang bisa aku sebut dengan mama ataupun papa.
Kamu salah, Nis.
Aku juga nggak tahu.
Di mana orang tua kandungku berada?
Orang yang aku panggil mama selama ini.
Sangat membenci aku karena.
Aku belum bisa menemukan di mana Mira berada.
Aku nggak mau janji banyak sama kamu. Tapi kalau kamu mau, aku akan usahakan. Aku akan berusaha semaksimal mungkin untuk.
Menemukan keluarga kandung kamu.
Kamu serius, Wit?
Kamu baik banget.
Anissa emang gak ada hubungannya sama Mira.
Kalau aku bisa mempertemukan Anissa dengan keluarganya.
Aku bisa terus berharap.
Kalau suatu saat nanti aku juga bisa menemukan Mira.
Kita harus bicara, Evita.
Kita benar-benar harus bicara.